Wali Kota Semarang Hevearita Gunaryanti Rahayu.
Kembali mengusulkan ke Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Agar perumahan Dinar Indah untuk bisa direlokasi.
Hal ini lantaran lokasi perumahan yang sejajar dengan Kali Pengkol.
Membuat perumahan ini kerap dilanda banjir.
Wali Kota Semarang, Hevearita Gunaryanti Rahayu.
Kembali mengusulkan kepada Nasional Penanggulangan Bencana.
Agar perumahan Dinar Indah untuk bisa segera direlokasi.
Wali Kota Semarang membenarkan lokasi perumahan Dinar Indah.
Sehingga setiap air kali meluap, perumahan pun terdampak banjir.
Hevearita juga menyebut sebelumnya telah mengusulkan relokasi.
Ke Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat sejak tahun lalu.
Namun, relokasi terhambat karena warga menolak dipindahkan.
Wali Kota Semarang akan berkoordinasi dengan BNPB.
Soal lokasi pemindahan, infrastruktur, dan rehabilitasi lahan.
Dinar Indah ini kan dari sejak 2000 berapa 2020 ya.
Kalau nggak salah tahun 2019 itu kan sudah selalu terdampak.
Dengan banjir limpasan dari Kali Pengkol.
Kemudian kemarin juga sempat kan sudah mintip-mintip.
Dan yang terdampak juga Dinar Indah.
Karena di Nadi kan sebenarnya sudah salah kan.
Sudah salah di dalam pembangunannya karena itu kan memang.
Di sepadan sungai atau di area sungai sehingga memang.
Nah, sebenarnya pada saat tahun lalu atau 2 tahun lalu itu kan.
Sudah kami ajukan melalui Kementerian PUPR.
Tapi dari Kementerian PUPR ini kan memberikannya rumah susun.
Ya, makanya nanti kita lihat kan sebenarnya.
Kan yang di atas itu masih ada punya pengembang.
Ini makanya secara hukum legalitasnya seperti apa.
Tapi sepertinya kota Pemkot juga ada lahan di sana. Total ada 30.
total ada tiga puluh tiga keluarga yang tinggal di perumahan dinar indah
Wali Kota Semarang, Hevearita Gunaryanti menyebut
Lokasi perumahan Dinar Indah nantinya akan area shelter.
Sebagai upaya normalisasi sungai.
Prahayuda Febrianto, Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.